Gubernur NTT Victor Laiskodat mengimbau semua warga untuk berjalan kaki.
Hal tersebut tertuang dalam surat edaran Gubernur NTT tanggal 7 November lalu.
Ia mengklaim imbauan ini diberlakukan untuk mengurangi penggunaan kendaraan pribadi.
Dan lebih memanfaatkan angkutan umum serta mencegah inflasi.
Darah itu himbauan supaya kalau umpama daripada lu makan babi terus-terus serangan jantung dan stroke kan.
Bagus kalau jalan kaki.
Seluruh saran-saran yang bagus itu kan baik.
Kecuali suruh kamu untuk mencuri, nah itu nggak bagus.
Emang jalan kaki ada norma yang melarangnya untuk kita itu? Kan nggak ada.
Menghimbau kepada masyarakat itu sangat baik.
Namun sejak imbauan diterbitkan,
belum terlihat gerakan masyarakat
Masif warga Kota Kupang yang berjalan kaki ke tempat kerjanya.
Untuk orang yang dia punya rumah jauh, itu karmana o? Oh, Kak Nona ju pi. Bayangkan sa, beta kerja di Kelapa Lima. Nah, beta rumah dari
Nah, itu bisa makan waktu berapa jam. Memang untuk menyanyi itu senang.
Kalau untuk dari beta pribadi, beta sangat senang untuk jalan kaki. Tapi
Lambat banyak lah. Kalau jalan kaki ya pasti.
Bagus baik untuk kesehatan saja. Untuk kehidupan.
Masyarakat ya. Kesehatan fisik. Kesehatan fisik. Bukan kesehatan dompet.
Karo Ekonomi Setda Provinsi NTT, Leri Rupidara,
Tetap mengajak semua masyarakat untuk mematuhi imbauan gubernur.
Menurutnya, selain diklaim bisa mencegah inflasi,
Imbauan juga bertujuan untuk mengurangi emisi.
Untuk lingkungan yang lebih baik.
Kristongai, Kupang, Nusa Tenggara Timur.